Kita ke informasi lain, protes pemerintah Tiongkok atas tertembaknya kapal ikan Han Tan Chou oleh TNI Angkatan Laut pekan lalu.
Dijawab Presiden Joko Widodo dengan terbang langsung ke Natuna Kamis kemarin.
Kedatangan Presiden Joko Widodo seolah sedang mengirim sinyal kuat kepada pemerintah Republik Rakyat Tiongkok.
Terkait insiden Natuna yang melibatkan kapal nelayan dan penjaga pantai Tiongkok dengan kapal perang KRI Imam Bonjol.
Di perairan yang disebut Tiongkok sebagai zona perikanan tradisional mereka,
Presiden menggelar rapat dengan sejumlah menteri dan pejabat tinggi di posisi strategis.
Di atas KRI Imam Bonjol yang melepas tembakan ke kapal Hantan Chau.
Rapat terbatas yang dihadiri Kapolri dan Panglima TNI membahas percepatan pembangunan di kawasan Natuna.
Sebagai gerbang terdepan Republik Indonesia yang berhadapan dengan wilayah sengketa Laut Cina Selatan.
Kita memberikan sinyal bahwa Presiden juga kebetulan pertama belum pernah kemari, beliau datang kemari lihat.
Dan ini presiden pertama juga mungkin yang pernah datang kemari.
Dan juga sekalian melihat alutsista kita di sini dan sekaligus juga menyangkut masalah memang sudah ada pikiran Presiden.
Untuk mengalihkan hampir 6.000 kapal nelayan yang ada di dekat Jawa yang sudah crowded.
Untuk bisa juga main di sini daripada orang lain yang main di sini.